Dianggap melanggar aturan protokol kesehatan, antrian vaksinasi untuk pedagang Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat dibubarkan petugas.
Dengan menggunakan alat pengeras suara, petugas gugus tugas dari Kecamatan Tanah Abang membubarkan paksa antrian vaksinasi di lantai 8 Blok A Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Meski kecewa lantaran sudah mengantri sejak pagi, salah seorang pedagang mengaku pasrah vaksinasi dihentikan.
Sementara pelaksanaan vaksinasi selanjutnya masih menunggu informasi dari PD Pasar Jaya setelah berkoordinasi dengan gugus tugas kecamatan.
Sudah terdaftar. Iya. Terus? Ya udah, mau gimana lagi? Harapannya seperti apa? Harapannya.
Hari ini tutup toko nggak sia-sia. Hari ini adalah vaksin ke-6, tetapi antriannya mengular membludak dan tidak sesuai prokes.
Kami Satgas Covid Kecamatan Tanah Abang menghimbau kepada warga untuk kembali karena hari ini vaksin kita hentikan.
Emang rencananya hari ini ada berapa pedagang yang akan divaksin?
Yang divaksin silakan tanya ke panitia. Oh iya.